Bank Indonesia menganugerahkan sejumlah penghargaan kepada pelapor terbaik di acara Temu Akhir Tahun 2015.
Penghargaan dengan 4 kategori diserahkan langsung oleh Gubernur Bank Indonesia.
Kepada pelapor terbaik yang terdiri dari para eksportir, perbankan, dan perusahaan.
Yang telah menjalankan kewajiban pelaporan kepada Bank Indonesia.
Di tengah tantangan perekonomian global dan tekanan terhadap rupiah,
Komponen ekspor merupakan penyumbang signifikan bagi pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Sayangnya, tidak seluruh devisa hasil ekspor masuk ke Indonesia.
Kita di sini banyak eksportir dan eksportir kita selama ini telah berupaya.
Dengan sangat baik untuk menjaga ekonomi kita.
Saya nggak bisa bayangkan kalau Bapak Ibu eksportir tidak memperhatikan kinerja.
Dan membiarkan ekspor kita terus turun karena memang harga lagi turun.
Dan tidak berusaha untuk menjaga pasar-pasar yang ada dan membuka pasar-pasar yang baru.
Tetapi kita harus akui bahwa kita punya kepatuhan untuk pelaporan tentang ekspor.
Dalam bentuk laporan devisa hasil ekspor itu sudah meningkat menjadi 96%.
Yang tadinya tahun lalu masih 80%, itu udah naik sampai 96%.
Tapi harus diakui dana ekspor itu yang dikonversi menjadi rupiah itu hanya 11%.
Jadi ini kita tentu mengharapkan agar devisa hasil ekspor.
Itu taruh di Indonesia dalam bentuk deposit falas.
Dan juga kalau lebih baik lagi kalau seandainya ditukar menjadi rupiah.
Supaya ekonomi kita mempunyai falas yang cukup.
Dan kami tadi sudah berkoordinasi dengan Menteri Koordinator Perekonomian dan Menteri Keuangan.
Insya Allah sebelum akhir tahun ini PP tentang bentuk insentif.
Kalau dana hasil ekspor ditaruh di dalam negeri itu akan keluar.
Termasuk kalau dikonversi menjadi rupiah.
Temu akhir tahun Bank Indonesia tahun ini bertema Taste of Borneo.
Pemilihan Kalimantan dalam tema acara merupakan wujud kepedulian BI.
Terhadap kondisi perekonomian Kalimantan saat ini.
BI mengajak pelaku industri dan perbankan untuk bersama-sama membantu pemulihan ekonomi di wilayah Kalimantan.
Pertumbuhan ekonomi Kalimantan yang merupakan wilayah penghasil komoditas.
Tahun 2015 tercatat mengalami penurunan drastis hingga minus 0,5.
Selain harga komoditas yang anjlok,
Bencana asap akibat kebakaran hutan yang terjadi baru-baru ini.
Telah melumpuhkan mayoritas kegiatan ekonomi di Pulau Kalimantan.
Untuk itu, bagi perusahaan yang beroperasi di Kalimantan dan Sumatera,
Tahun ini Bank Indonesia memberi penghargaan khusus.
Kepada tiga perusahaan dengan kinerja ekspor terbaik.
pertumbuhan ekonomi kalimantan yang merupakan wilayah penghasil komoditas